Satu persatu stasiun kereta di kawasan Jabodetabek direvitalisasi dengan konsep yang modern dan terintegrasi dengan moda transportasi lain.
Salah satunya stasiun kereta rel listrik Cisauk di Tangerang, Banten yang mengadopsi konsep Transit Oriented Development.
Dan aksesnya lebih mudah gitu, terus kapasitasnya juga lebih besar.
Sebelumnya saya juga pengguna di stasiun ini, dengan perubahan ini, terutama saya lagi hamil, itu sangat terbantu sekali.
Dengan pertama akses di eskalator, kedua akses lift, yang terpenting itu akses musolanya udah sangat representatif.
Saya sepakat dengan tanggapan para pengguna layanan kereta komuter di Stasiun Cisauk, Tangerang, Banten ini.
Karena faktanya dulu stasiun Cisauk bangunannya sangat kecil dan terkesan kuno.
Tetapi saat ini Cisauk sudah punya wajah baru yang lebih modern.
Dan terkesan futuristik tentunya dengan segala fasilitas yang nyaris lengkap dan juga sudah ramah bagi penyandang disabilitas, ibu hamil dan juga kaum lansia.
Stasiun Cisauk Tangerang dengan tampilan baru seperti ini baru beroperasi 1 Februari lalu.
Proses renovasi dan perluasan memakan waktu 1 tahun yang dilakukan oleh PT Sinar Mas Land.
Kini Stasiun Cisauk memiliki luas 1.400 meter persegi.
Dan mampu menampung 20.000 penumpang per hari dengan rute kereta Tanah Abang Rangkas Bitung.
Stasiun dua lantai ini dilengkapi eskalator dan lift yang diutamakan untuk penumpang prioritas.
Seperti wanita hamil dan para lansia.
Meski begitu, belum semua akses masuk stasiun memiliki trotoar.
Ini yang paling mencuri perhatian saya.
Skywalk atau jembatan layang sepanjang 350 meter menghubungkan secara langsung Stasiun Cisauk.
Dengan terminal bus BSD Link yang dapat membawa para penumpang langsung menuju ke sejumlah tempat atau hunian di kawasan BSD yang terkenal cukup luas ini.
Skywalk Cisauk juga menghubungkan secara langsung stasiun dengan Pasar Modern Intermoda BSD.
Ini menjadikan Stasiun Cisauk mengadopsi konsep TOD atau Transit Oriented Development.
Yang berupaya untuk memaksimalkan penggunaan transportasi massal yang saling terintegrasi satu sama lain.
Menurut pengelola stasiun, nantinya integrasi Stasiun Cisauk juga akan berkembang hingga ke hunian yang saat ini tengah dibangun.
Untuk di stasiun ini nanti rencana ke depannya di sisi selatan ini akan dibangun TOD ya.
Rusunami dan Anami.
Kemudian di sebelahnya juga nanti ada apartemen milik Serpong Garden.
Jadi ya ke depannya itu nanti semua.
Terintegrasi dengan stasiun.
Rencananya, pengembangan permukiman didekatkan dengan simpul-simpul transportasi.
Yang aksesnya bisa ditempuh dengan berjalan kaki kurang dari 7 menit.
Konsep Transit Oriented Development di kawasan Tangerang Selatan ini.
Bisa menjadi salah satu solusi mengatasi kemacetan di kawasan Jabodetabek.
Mahardika Utama, Kuncoro, Tangerang, Banten.